Kenapa hidup saya jadi seperti ini?
Banyak sekali masalah.
Banyak yang mencurigai.
Tolong anterin saya kejar mobil itu sama motor itu.
Oh iya, Mbak, silakan. Ini buruan, buruan.
Jalan, jalan, jalan.
Sepertinya rencana kita berhasil.
Saya nggak peduli siapa kau.
Tapi lepaskan gadis itu.
Ada apa ini?
Ini semua tuh rencana mereka buat ngejebak kamu.
Berani kali kau mempermainkan saya.
Kalian kayak anak kecil, tau gak?
Rencana kita jadi kacau begini.
Ini.
Seharusnya saya yang menelpon.
Saya ingin memastikan.
Apakah Sakti sudah siap atau belum?
Mister tenang saja.
Dia akan berubah menjadi manusia harimau yang sempurna.
Sebentar itu kapan?
Harus bergerak cepat.
Itu butuh waktu.
Kalau tidak bercepat, saya akan pindah ke paranormal yang lain.
Yang bisa menghadirkan manusia harimau yang lebih murah dan lebih cepat.
Saya akan usahakan.
Saya tunggu kabar dari Anda.
Aku tidak akan membiarkan siapa pun yang mencoba merebut proyek besarku.
Dia belum tahu siapa aku.
Cari tahu siapa yang mencoba merebut proyek itu.
Jangan-jangan ini ulahnya Kidayun.
Sekarang kalian ke kampus.
Ajak Sakti pulang.
Kau ikut dengan mereka.
Yakinkan Sakti agar dia mau ke Gunung Ijen.
Tuan Mudo harus pulang.
Tapi apak tuan menunggu di rumah.
Saya butuh waktu sendiri.
Kalau Udasan tidak membawa pulang Tuan Mudo pulang, kami dibunuh semuanya nanti.
Tidak akan melakukan itu. Tuan Mudo Sakti udah sampai.
Memohon agar mau pulang.
Bersama kami. Papa Tuan marah.
Marah besar.
Rasanya hati udah Sam berpisah.

Pi. Baik.
Tuan Badrul.
tuan mudo saktu
tuan mudo saktu
tuan mudo saktu
udah sam memohon
Aku
Aku
bapa tuan marah
Sampai jumpa.
mari tuhan berdoa
tuhan sakti berdoa
Sampai jumpa.